Perkembangan teknologi telah merambah dunia perdagangan.
Pasar yang berubah dan cara berbisnis yang kini banyak dipengaruhi kemajuan teknologi.
Menjadi tantangan tersendiri bagi pelaku usaha dalam mengembangkan bisnis.
Perkembangan teknologi dan kemudahan mengakses internet.
Membawa dampak besar bagi dunia bisnis.
Perkembangan ini mempengaruhi perilaku dan gaya hidup.
Termasuk di antaranya pola konsumsi generasi muda.
Yang sering disebut generasi milenial.
Bagi pelaku usaha, perubahan pola konsumsi ini menjadi tantangan sekaligus peluang.
Dibutuhkan strategi baru untuk mengembangkan bisnis.
Di tengah iklim usaha yang tengah berubah.
Ditemui dalam Seminar Nasional Dharma Wanita Persatuan.
Di Hotel Bidakara, Jakarta Selatan.
Pendiri CT Corp yang juga pemilik CNN Indonesia, Khairul Tanjung.
Mengatakan ada sejumlah peluang bagi para pengusaha untuk berkembang.

Jadi yang pertama bisa membaca peluang kalau ada tangkap. Kalau
Nggak ada, ciptakan.
Nah, yang kedua, yang berikutnya.
Sifat-sifat entrepreneurship itu dia result oriented.
Hasil akhir penting.
Karena apa? Usaha itu kan mencari untung.
Kalau nggak cari untung bukan pengusaha namanya. Ya.
Jadi cari untung.
Dan biasanya dia sangat disiplin.
Karena the devil itu in the detail katanya.
Jadi setannya itu ada pada kita.
Yang berikut.
Perfeksionis, nggak mau sembarangan.
Kalau nggak istimewa, nggak lebih unggul dari lain, nggak puas.
Pantau terus, kerja terus.
Lebih keras.
Segera hitung. Itulah namanya.
Nah, tadi ibu-ibu.
Ya, kan sudah dikasih tahu.
Demografi sekarang gimana, ke depan gimana.
Teknologi sekarang gimana ke depannya.
Untuk yang namanya.
Buy the future with the present value.
Membeli masa depan dengan harga sekarang.
Entrepreneurship itu pada dasarnya.
Dia bisa membaca masa depan.
Dan membelinya sekarang.
Karena dengan begitu.
Dia akan mendapatkan.
Keuntungan dan keunggulan dibanding dengan.
Nah, yang terakhir.
Tidak ada.
Laki-laki sukses.
tanpa perempuan hebat dibaliknya
Tanpa perempuan hebat di baliknya.
Ya.
Kalau ditanya peran istri saya.
sangat luar biasa
mungkin beberapa yang ikut sikip ini tahu persis
Mungkin beberapa yang ikut SIKIP ini tahu persis.
bagaimana istri saya mencoba menyeimbangkan
Bagaimana istri saya mencoba menyeimbangkan.
Peran seorang suami.
Sama kekurangannya oleh istri.
Ya, misalnya karena waktu saya luar biasa sibuknya.
Mengurus anak, ngurus rumah.
Ngurus rumah tangga diambil alih.
Karena saya lebih fokus cari uang.
Jadi ada yang cari uang, ada yang buang uangnya.
Keseimbangan ini membuat.
Sebuah harmoni yang luar biasa.
Penting untuk memahami pasar.
Yang dituju mulai dari target konsumen,
Kanal pemasaran yang digunakan.
Hingga penetapan harga.
Menurut konsultan keuangan.
Dan pemilik Zap Finance, Prita Ghozie,
Memahami siklus perkembangan.
Perusahaan sangat penting.
Biasanya mereka sudah melakukan sudah lama.
Itu kan punya generasi penerus.
Generasi penerus ini yang juga bisa membantu.
Orang tuanya untuk meneruskan usahanya.
Dan memahami apa yang diinginkan.
Pasar saat ini. Kalau perusahaan besar kan pasti sudah.
Didukung dengan manajemen.
Atau tim yang sangat baik.
Itu kan selalu ada darah baru. Jadi pasti.
Ada anak yang baru lulus atau mahasiswa yang
Baru lulus sarjana yang kemudian bekerja di perusahaan besar.
Maka mereka-mereka inilah yang
Dapat menjadi motor penggerak supaya.
Usahanya itu tetap bisa berinovasi.
Dan dapat sesuai dengan.
Diperlukan pemahaman konsep dan pemikiran kreatif.
Bagi pelaku usaha untuk
Bertahan di tengah pasar milenial.
Selain jeli melihat peluang,
Kemampuan berinovasi juga.
Penting agar pengusaha.
Tidak sekedar bertahan.
Tapi juga berkembang dan
Marsha Anastasia, Jakarta.